Untung ada saya. Pakde, sendalku Pakde.
Ini punya kamu, Butet.
Ini Lukman, Indra, kalian ngapain ada di kamar Ustadz Musa?
Kalian kan ikut hukum. Tahu nih kenapa sih, aduh. Heh, ini siapa yang ngelakuin ke Ustadz Musa kayak gini? Gak tahu. Ustazah Nuyuy. Ustazah Nuyuy ada di sini. Ustadz Musa kenapa? Hah? Ulala. Ini apaan nih kok diikat-ikat begini?
Ini ada apaan sih? Hah? Loh, kok ada rame-rame?
Lukman? Rendra. Haikal, Trio Bemo.
Aduh. Kalian lagi, kalian lagi. Pasti gara-gara kalian. Oh, maksudnya itu kalian itu kami? Bukan.
Pot kembang tuh di belakang tuh. Yang gede-gedenya? Kan di depan Ustadz Musa yang mulia dasantun kalian, udah pasti kalian dong. Gimana sih? Pak Ustadz. Ya.
Sabar. Kalau ngadapin anak-anak tuh jangan emosi. Iya. Lebih baik mereka suruh tidur aja ya, Pak.
Ustadz ya. Iya Ustadz, mungkin anak-anak lagi pada kecapean kali Ustadz. Ya udah, pokoknya saya setuju sama.
Apa yang diucapkan oleh Ustazah Nuyuy, tidur tidur deh. Yes. Yes. Yes. Maaf Pak Ustadz, saya mau nanya. Oh, apa tuh?
Benar Ustadz Musa itu.
Walah, istri sama anak. Ini pasti kalian lihat foto yang ditempel di dinding kamar Ustadz Musa.

kita pancasila dan juga abu saya dengan sosialnya banyak breda para pria ini juga tuhan untuk dapatkannya
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Yang satu nih yang perempuan.
Ya, pakai jilbab.
Yang dirangkul sama Ustadz Musa.
Umurnya 17 tahun.
Yang kedua yang cowok.
Seumuran kalian namanya Badrul.
Jadi itu semua adik-adiknya Ustadz Musa.
Nanti kapan-kapan Ustadz mau cerita.
Tentang keluarga ustadz.
Tapi satu syaratnya.
Kalian nggak boleh geratakan lagi.
Kalau di kamar orang.
Nggak sopan, fahim tum?
Jangan gitu lagi ya lain kali.
Ini informasi loh, Ustazah.
Udah tidur deh.
Untuk menyambut kedatangan Ustazah Nuyuy.
Kelas itu harus rapi.
Harus bersih dan wangi.
Ini juga lagi dipel.
Ya basah deh.
Ngapain Pak Ustadz Musa di situ, Pak Ustadz? Hmm?
Udah kepleset jatuh juga.
Assalamualaikum anak-anak.
Ustadz ngapain di situ?
Maaf Ustadz, saya nggak lihat kalau ada Ustadz di situ.
Ngapain duduk di situ?
Iya, saya ini apa pegal diri terus.
Bisa.
Duduk di sini.
Gitu ya, Ustadz.
Ustazah, saya mau permisi dulu.
Saya mau ngontrol tempat santriwan dulu ya.
Itu gimana?
Keren banget bisa berubah.
Nih, ini mainan lama aku.
Tapi baru dipakai.
Itu.
aku sering mainin
ini tuh sering
Eh, aku kira lagi nggak dipel.
Emang kenapa sih kalau lagi dipel?
Emang ada salah ya aku ya?
Ini tuh ada bekas kaki kamu.
Kamu tenang aja.
Bisa dibersihin lagi kok.
Tapi Dut.
Kan aku udah capek, Dot.
Tapi kan ngurus tenaga juga.
Aduh, Ustaz Musa.
Ayo.
Ya Allah.
Apa sih?
aduh ustadz buta
aduh ustadz buta
aduh ustadz buta
aduh ustadz buta
Ya.
Tuh.
Itu namanya balasan buat orang yang paling jahil di Kunanta.
Ustadz Musa kan lagi di apa tuh tadi?
Coba kalian ini kalau bersih-bersih.
Kalau kerja tuh yang niat ya.
Kalian tuh kayak nggak pernah diajarin.
Aja dari kecil.
Indra, itu kemoceng buat bersihin debu yang ada di kaca jendela.
Lukman, itu sapu buat bersihin debu yang ada di lantai.
Iya, tebolak sama terbalik masih adek kakak.
Kalau ini buat apa, Ustadz?
Kan debunya di lantai udah pada bersih sama sapu.
Nih, celupin sini.
Pakai ngecat sini nih. Tuh.
Ya buat ngepel.
Habis disapu diempel pakai ini.
Habis ngepel taruh di sini.
Nah, abis kayak Harry Potter ke mana lagi?
Habis ngelamar burung.
Udah kerja yang benar.
Ingat, anadol fatu minal i.
Kebersihan adalah sebagian daripada.
Kerja yang bener kerja.
Udah nih, sekarang biar lebih seru.
Kita pakai bot.
Wah, ini bagus.
Mbak Ade sini.
Ini punya kamu, Butet. Iya, Pakde. Ayo.
Bersihin pesantren ini Pak De.
Kalian nggak boleh lempar-lempar sampah atau.
Sembarangan. Kasihan Pak De udah bersihin ya. Maaf ya Pak De, maaf ya Ustazah. Minta maaf sama Ustazah.
Nggak boleh gitu lagi ya. Iya, Ustazah.
Sekarang semuanya balik beres-beres lagi ya. Ayo kita bersihin. Ambil lagi itu kertas-kertas yang tadi.
Dilemparin. Ayo bersihkan semua sampah-sampahnya. Hah? Jangan bikin Pak De capek. Ayo beresin. Ayo Butet.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah para santriwan sekalian, hari ini kita akan membahas tentang kelanjutan cerita Nabi.
Sulaiman. Dan hari ini yang akan kita bahas adalah Nabi Sulaiman dengan burung yang malas berkicau.
Sebagaimana kita ketahui, Nabi Sulaiman.
Memiliki mujizat yang Allah berikan berupa beliau bisa berkomunikasi dengan hewan. Salah satunya.
Dengan burung ya. Sobri, coba kamu sebutkan nama 25 nabi.
Apa ya, Ustadz? Saya juga bingung. Soalnya saya belum kenalan, Ustadz. Saya belum kenal.
Aja nggak tahu. Ya, payah. Tapi kan aku emang bener aku belum. Udah. Haikal, coba kamu yang bilang payah, coba kamu sebutin ke 25 nama nabi dari awal sampai
Akhir. Oh, itu mah gampang. Nabi Adam. Terus? Iya, habis itu Nabi Muhammad. Terus yang lainnya? Kan kata Ustadz.
Nabi Adam. Nabi yang paling terakhir Nabi Muhammad SAW. Bener kan?
Ulala, Haikal dengerin kalau orang ngomong. Sebutkan nama Nabi dari awal sampai akhir.
Bukan awal dan akhir. Gimana sih? Makanya kamu juga kalau nggak bisa jangan suka.
Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Su'eb, Musa, Harun, Zulkifli, Daud.
Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Masya Allah. Boleh kasih.
Tepuk tangan buat Dodot. Nah, ini yang disebut santriwan teladan ya. Hobinya apa? Belajar. Kemudian santun dan.
Hormat kepada ustadz dan ustazahnya, baik kepada teman-temannya. Yang seperti ini perlu dicon.
Dicontoh. Ustadz Musa yang mulia dasar berharap kalian semua bisa mengikuti Dodot.
Nggak salah Dodot dijadikan sebagai suri teladan. Ya, terima kasih, Dodot.
hai dan semoga berhasil
Dan untuk Haikal dan Sobri, karena kalian tidak bisa menjawab pertanyaan dari Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Sekarang kalian maju ke depan, berdiri dengan satu kaki sambil menghafal nama-nama ke-25 nabi.
Ayo sini. Angkat kakinya sebelah kanan.